Untuk menarik perhatian kalangan pelajar dalam mensosialisasikan bahaya narkoba,
Badan Narkotika Kabupaten Sleman, Yogyakarta menggandeng pasukan superhero.
Cara ini dinilai efektif dalam memberikan informasi kepada pelajar tentang bahaya makanan.
Atau jajanan yang terindikasi mengandung narkotika.
Kasus narkotika yang telah menyasar kalangan pelajar maupun mahasiswa di tanah air.
Mendapat perhatian dari Badan Narkotika Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Sosialisasi pun gencar dilakukan, termasuk di lingkungan sekolah.
Salah satu cara sosialisasi yang dilakukan adalah dengan menggandengnya superhero.
Seperti Superman dan Gatotkaca.
Mengenakan lengkap pakaian kedua tokoh superhero tersebut.
Dua pemuda asal Solo, Jawa Tengah yang pernah menjadi pengguna narkoba ini.
Materi sosialisasi dikemas menggunakan
Beragam lagu populer yang sudah dirubah syairnya.
Keduanya menggunakan alat musik berupa gitar akustik dan listrik.
Cara ini dinilai efektif dalam memberikan informasi kepada pelajar.
Tentang bahaya makanan atau jajanan yang terindikasi mengandungnya narkotika.
Tidak hanya pelajar, para orang tua yang sengaja datang ke sekolah.
Juga sangat menyukai cara seperti ini.

Bagus dan sudah diterima. Pakai apa aja tadi? Jadi pakai kostum-kostum.
Nyanyi. Iya, senang. Senangnya kenapa? Wah, ya bagus.
Mungkin kan biasanya kalau penyuluhannya pakai ditayangin gitu, pakai penayangan gitu kan mungkin biasanya bosan. Nah, tadi karena disampaikan pakai lagu, lebih asik aja.
Dengan berganti-ganti konsep, dan ini konsep yang saat ini perlu sekali.
Karena kita menjelaskan narkoba kalau bisa membuat orang-orang fokus.
Terinspirasi dan terhibur.
Badan Narkotika Kabupaten Sleman berharap sosialisasi dengan cara seperti ini.
Dapat lebih mudah diterima kalangan pelajar.
Bagaimanapun, kalangan pelajar sangat rawan terpengaruh narkoba.